Misteri hilangnya bayi perempuan berusia 3 bulan bernama Naura terungkap sudah.
Naura ditemukan warga dalam kondisi tak bernyawa di dalam kantong plastik di pinggir sungai.
Kasat Reskrim Polres Pati Kompol Ongko Seno Gandiarso Sukahar mengatakan,
Bayi yang hilang dan sempat viral tersebut diduga dibuang oleh ayah kandungnya sendiri.
Sebagai penemuan setelah kita interogasi mendalam terhadap ayahnya ini, kemudian.
Kita cari info ke mana saja si S ini berada dan pergi, dan kita temukan bahwa S ke sini dan.
Di dalam jok motor inilah pelaku membawa jasad korban.
Dengan dibungkus plastik hitam. Jasad korban kemudian dibuang pelaku di Kaliampo saat berkeliling untuk menidurkan anak pertamanya.
Tim Reskrim Polresta Pati pun telah menangkap tersangka Soleh Saputra dan kini memeriksa secara intensif.
Sementara itu, ayah tersangka atau kakek korban hingga kini masih terpukul dan tidak percaya.
Dirinya masih tak menyangka anaknya tega bertindak keji kepada darah dagingnya sendiri.
Terkait perbuatan anaknya yang di luar nalar, dirinya menyerahkan segala proses hukum kepada pihak.
Kepolisian. Tidak ada sedikit pun kecurigaan. Jadi kita tiba-tiba seperti itu. Tidak ada sedikit pun keluarga ini curiga terjadinya seperti
Sebelumnya, viral terkait bayi berusia 3 bulan anak pasutri warga Kauman, Kelurahan Pati Kidul, Pati, Senin siang.
Dilaporkan hilang saat tertidur di dalam kamar.
Dengan kondisi kedua orang tua tidak di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.